Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang rekan-rekan media sekalian. Bahwa tadi pagi jam 8.30.
Nah, angkanya sudah dirilis, Microsoft berkomitmen untuk berinvestasi sebesar 1,7 miliar US.
Itu kalau pakai kalkulator tadi saya hitung nilainya hampir 28 triliun.
Rupiah untuk mengembangkan AI dan cloud di Indonesia.
Jadi ini angin segar bagi kita semua sebagai negara, sebagai bangsa, bahwa Indonesia sangat diperhitungkan dalam kancah ekosistem digital global.
Tadi juga Pak Presiden sampaikan Indonesia siap membantu.
Manakala ada hal-hal yang perlu disupport oleh pemerintah.
Terutama seperti yang disampaikan Pak Presiden, Pak Presiden mengusulkan untuk ada pusat riset khusus AI di Indonesia.
Saya pikir itu dulu dari saya, nanti kita dialog ya.
Silakan yang ingin bertanya, monggo silakan.
Malu bertanya, sesat di jalan.
Pak Budi, mungkin saya mau tanya, jadi 28 triliun itu untuk apa saja dan lokasinya misal ada pusat riset itu sejauh ini yang sudah diusulkan di mana saja?
Jadi komitmen investasi yang sudah disebutkan oleh CEO Microsoft itu untuk membangun
Nah, soal tempat tadi sudah disampaikan, Pak Presiden juga sudah dan Pak Luhut sudah menyampaikan, silakan mau di Bali atau di IKN.
Meminta kepada Microsoft untuk membantu Smart City di IKN.
Pak, untuk angka tadi 28 triliun tadi itu dalam angka 4 tahun atau gimana?
Terus keuntungan atau benefit-benefit apa yang diberikan pemerintah Indonesia kepada Microsoft agar mereka bisa akhirnya masuk gitu, Pak?
Keuntungan Indonesia adalah Indonesia menjadi bagian dari ekosistem digital global.
Apalagi AI ini menjadi sesuatu yang sangat penting di masa-masa depan.
Tadi juga Mr. Satya Nadella menyampaikan ke Pak Presiden bahwa AI ini juga bisa membantu sektor pertanian, perikanan.
Sumber daya manusia, sumber daya alam kita ini bisa kita gunakan dengan lebih produktif dan maksimal.
Jadi perubahan yang terjadi di dunia ini memang menyangkut seluruh aspek kehidupan di dunia.
Jadi bukan hanya GovTech, bukan hanya apa di bidang teknologi itu sendiri.
Tetapi juga hal-hal lain seperti pertanian, perikanan.
GovTech, ya bisnis pasti, gitu loh, dengan digital ekonomi dan lain-lainnya.
Jadi kerjasama kolaborasi dengan Microsoft ini bisa sangat membantu Indonesia untuk melakukan transformasi digital.
Pak Presiden tadi saya sampaikan ke Mr. Satya Nadella bahwa digital transformation is the important thing to Indonesia.
Hal yang sangat penting di Indonesia adalah
Dari rencana itu mereka berencana membangun selama 4 tahun itu ya.
Itu ingin mencetak 840 ribu digital talent khusus AI di Indonesia.
Dan Kominfo punya yang namanya Digital Talent Scholarship.
Tadi saya sudah sampaikan, nanti didetilin nih setelah pertemuan ini kita akan mendetilkan semuanya dengan pihak Microsoft.
Karena kalau 840 ribu dalam waktu 4 tahun, berarti setahun.
Orang Indonesia, anak-anak muda kita nih, bisa kita latih skillnya untuk bisa menguasai teknologi AI.
Nah, ini kan pekerjaan berat kan.
Makanya pemerintah harus
Inisiatif-inisiatif dan prakarsa dari Microsoft. Apalagi Microsoft ini kan perusahaan yang sangat dikenal di dunia.
Kalian aja semua pasti kenal, ya kan? Nah, itu dari mulai kita itu semua udah Microsoft. Nah, ini.
Komitmen ini menurut saya angin segar ya buat Indonesia setelah sebelumnya kunjungan Apple.
Ini Microsoft ini luar biasa. Jadi Indonesia ini betul-betul sangat
Menjadi apa ya? Menjadi magnet untuk banyak didatangi oleh global player, global player.
Pemain-pemain global untuk terus sama-sama mendukung perkembangan.
kemajuan teknologi digital di masa-masa depan. Begitu ya.
Pak Presiden juga sampaikan apa yang diberikan insentif oleh negara lain, kita paling enggak apa.
Peer to peer apa? Sebanding. Kita nggak mau kalah dengan negara lain. Karena ini soal investasi.
Human capital. Orang jangan berpikir investasi itu cuma bangun fisik segala macam loh. Membangun.
Manusia, human capital tuh sangat berharga loh. Gitu. Dengan pengetahuan, penguasaan terhadap
Pokoknya apple to apple. Negara lain bisa kasih, kita usahakan kita bisa. Begitu, kecuali tax holiday ya.
Itu ntar urusan Menkeu aja. Ya. Ya, Pak, Reza dari Investor Trust. Izin bertanya Pak, ini bedanya dengan yang mana?
Bakal dikembangin sama Indosat sama Nvidia di Solo Technopark ini apa ya? Terus juga kan.
Microsoft ini 2020 pernah mengungkapkan rencana investasi untuk data center ya sekitar 14 triliun.
Ya kalau nggak salah ya nilainya. Nah, apa ini juga termasuk di dalam investasi yang besar ini?
Atau mungkin beda lagi, Pak? Gini, Satu, saya jawab pertanyaan kamu dulu soal dengan Nvidia. Ini. Nvidia ini kan
Perusahaan chip. Jadi waktu Nvidia menyatakan ingin berinvestasi 200 juta dolar di Indonesia.
Itu dalam bentuk infrastruktur dan pengembangan sumber daya manusia. Jadi infrastrukturnya juga.
Pengembangan sumber daya manusia juga. Karena Nvidia ini perusahaan chip nih, semikonduktor. Kalau Microsoft kan
Software company. Nah, kalau soal
Nilai investasinya yang pasti angka 1,7 miliar US dollar itu udah di launch oleh Mr. Satya Nadella.
Tadi di perjumpaan dengan Pak Presiden, 1,7 miliar dolar dalam 4 tahun untuk pengembangan.
AI dan cloud di Indonesia. Ya. Ada yang lain?
Ya, soal detailnya untuk apa segala macam juga dia bisa bangun cloud, termasuk juga data center.
Nanti dia kan opportunity Indonesia banyak. Seperti disampaikan, Indonesia ini kayak green energy loh.
Jadi digitalisasi, teknologi digital, energi terbarukan tuh luar biasa daya dorongnya loh buat.
Perubahan ke depan. Harus dan sustainable kan. Nah, Indonesia kan punya potensi air, matahari, geotermal.
Dan tren ke depan dunia data centernya harus menggunakan green energy.
Energi bersih, energi yang ramah lingkungan. Oh iya dong pasti, kita punya semuanya. Apa yang nggak kita punya?
Air kita punya, matahari kita punya, geotermal kita punya, besar. Itu. Kita ini
Negara yang kaya sumber daya energi terbarukan. Cuman kan belum dikelola semua. Ya, oke, ada yang lain?
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.